Informasi pertama di CNN Indonesia Update datang dari Amerika Setengah.
Sekitar 3.000 warga Honduras pergi mencari suaka ke Amerika Serikat.
Hingga Senin waktu setempat, ribuan imigran Honduras itu telah memasuki wilayah perbatasan dengan Guatemala.
Di dekat Agua Caliente, Honduras.
Kelompok imigran yang terdiri dari wanita, balita, anak-anak, dan orang dewasa ini.
Telah berjalan kaki dari kota mereka di San Pedro Sula, Honduras sejak Sabtu pekan lalu.
Aksi ini terjadi hanya berselang beberapa hari.
Setelah Wakil Presiden Amerika Serikat Mike Pence meminta negara-negara Amerika Tengah.
Untuk menghentikan migrasi massal warganya.
Pence mengatakan bahwa Amerika Serikat bersedia membantu dengan membangun perekonomian dan berinvestasi.
Jika negara-negara Amerika Tengah dapat mengatasi imigrasi massal, korupsi, dan kekerasan kelompok kriminal di wilayah mereka.
Akibat maraknya aksi kelompok-kelompok kriminal di negara Amerika Tengah itu.
Setiap harinya terlihat sekelompok pengungsi Venezuela mengarah ke Sungai Tachira.
Untuk melintas ke negara Kolombia secara ilegal.
Intensitas warga yang melintas Sungai Tachira yang merupakan perbatasan antara Venezuela dan Kolombia meningkat tajam.
Dibandingkan beberapa tahun terakhir setelah hyperinflasi di Venezuela.
Pemadaman listrik harian dan berkurangnya cadangan makanan.
Memaksa warga negara Venezuela mengungsi ke negara-negara tetangga seperti Peru dan Kolombia.
PBB mengatakan sebanyak 1,9 juta warga Venezuela telah bermigrasi sejak 2015 lalu.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Newsroom akan kami lanjutkan sesaat lagi.
Terima kasih dan sampai jumpa.